Kehidupan warga di Pelabuhan Wani, Donggala pasca gempa tsunami yang melanda Palu perlahan mulai normal.
Warga yang tinggal di tepi pantai mulai berbenah dan membenahi puing-puing rumah mereka yang hancur terkena terjangan tsunami.
Warga yang tinggal di dekat Pelabuhan Wani Donggala Minggu pagi mulai berbenah.
Mereka terlihat membersihkan puing-puing rumah.
Ada sekitar 400 kepala keluarga yang terdampak tsunami yang menerjang kawasan Pelabuhan Wani.
Orang tewas tersapu gelombang tsunami.
Warga yang bertahan tinggal optimistis untuk kembali melanjutkan hidup mereka di Wani.
Kita mengungsi di sana dulu untuk sementara waktu, jadi kalau semuanya sudah kembali normal, kita akan kembali ke sini lagi.
Ingin tetap kembali ke Pantai Umboni. Iya, saya ingin kembali ke sini lagi karena di sini tempat apa kehidupan saya di sini. Nggak takut ada tsunami lagi? Enggak, saya nggak takut. Ya, ibaratnya apa di sini.
Kehidupan kita, mata pencarian kita di sini semua. Iya, Pak. Dan tetap optimis akan mencari rezeki di sini.
Insya Allah kalau semua masyarakat itu membantu dan pemerintah itu ikut serta dalam memberikan dia punya bantuan kepada masyarakat ini, mungkin bisa pulih kembali.
Bantuan sejauh ini bagaimana?
Bantuan ya adalah, soal makanan, distribusi makanan dan sebagainya sudah lengkap lah.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Yudi Yudawan di Kota Palu,
Sulawesi Tengah. Yuda, bagaimana kondisi terkini di tempat Anda saat ini melaporkan?
Selamat malam Dea di Palu. Saat ini saya berada di depan Hotel Roa Roa.
Dan memang pada hari ini proses evakuasi pencarian korban meninggal akibat gempa yang terjadi pada satu pekan lalu hari Jumat masih terus dilakukan.
Hari ini satu jenazah ditemukan atas nama Agus, warga Gorontalo.
Yang memang sudah ditunggu oleh pihak keluarganya sejak satu pekan lalu.
Saya sempat bertemu dengan pihak keluarga.
Yang setiap hari sejak saya berada di Palu selalu menunggu di depan Hotel Roa Roa ini.
Dan jenazah korban sudah langsung dibawa ke Gorontalo.
Dan rencananya akan segera dimakamkan di kampung halamannya.
Sementara tadi saya juga sudah berhasil mengikuti PLN, petugas dari PLN sendiri yang melakukan proses rehabilitasi dan perbaikan sejumlah infrastruktur listrik di Kota Palu.
Pada hari ini memang listrik sudah beroperasi sekitar 60% ya.
Rata-rata ada 7 gardu induk.
Yang sebelumnya terimbas akibat gempa dan tsunami.
Semua sudah beroperasi normal.
Tapi PLN sendiri menyatakan dari 2.000 gardu distribusi yang ada di seluruh kota Palu, baru 400 gardu distribusi yang beroperasi dengan baik.
Hal ini mengakibatkan tidak seluruh kota Palu bisa mendapatkan pasokan listrik secara sempurna.
Tapi diharapkan dalam 1-2 pekan terakhir nanti diharapkan proses distribusi listrik di Kota Palu akan kembali normal.
Esok Senin pada saat hari bekerja sejumlah instansi pemerintah diharapkan sudah mendapatkan pasokan listrik dengan baik.
Begitu pun juga dengan objek vista lainnya yang selama ini memang terkendala akibat adanya gempa tsunami yang merusak trafo.
Merusak sejumlah kawasan yang memiliki generator ataupun mesin turbin yang memang terkena imbas dari tsunami di kawasan Pantai Talise sendiri.
Ya Yuda, jika kita melihat dari situasi terkini di sana, kita berbicara
Spesifik soal gedung-gedung tinggi, ada Hotel Roa Roa, kemudian juga ada Hotel Mercure.
Apa yang menjadi kendala untuk bisa kemudian mengangkat jenazah yang ada di sana, Yuda?
Ya, kalau kita bicara dengan kondisi di Hotel Roa Roa, mungkin saya bisa berikan deskripsi hotel ini terdiri dari 7 lantai.
Pada saat saya datang dan tim liputan datang ke Kota Palu kurang lebih hari Senin pekan lalu, memang terlihat hotel ini hanya tersisa dua lantai.
Yang bisa kita lihat dari runtuhan bangunan.
Rata-rata dari petugas SAR yang berhasil saya temui dan berbincang, mereka mengatakan bangunan beton terbilang susah untuk dilakukan proses relokasi atau pemindahan maupun evakuasi mencari jenazah baik korban yang meninggal maupun yang selamat.
Karena memang mereka waktu itu terbatas dengan alat berat.
Alat berat memerlukan bahan bakar bensin, kemudian alat berat juga berisiko merusak jenazah, begitu juga merusak korban.
Yang diduga.
Masih selamat. Nah, sementara untuk Hotel Mercure sendiri, begitu juga dengan Mall Palu, Grand Palu Mall di kawasan Pantai Talise, kemudian juga Tantura Mall.
Masih saya lihat proses evakuasi berjalan.
Tapi petugas juga berhati-hati dea, karena memang bangunan yang tidak stabil begitu berbahaya dan mengancam para petugas SAR saat melakukan proses relokasi, pemindahan bangkai-bangkai mobil maupun juga mencari jenazah.
karena memang hotel merkur kemudian grand palu mall di kawasan pantai tali c kemudian juga tantura mall
Terakhir Yuda, terkait dengan distribusi bantuan, bagaimana Anda melihat real di sana distribusi bantuan, kemudian juga hal-hal yang terkait dengan kebutuhan pengungsi, apakah sudah bisa dinyatakan layak seperti itu, Yuda?
Ya, tadi saya berkunjung ke kawasan, salah satu kawasan yang memang Perumnas daerah tempat di mana di sana memang daerah yang paling kena fatal akibat likuifasi dari gempa dan tsunami.
Di kawasan tersebut sudah mendapatkan pasokan makanan yang cukup baik. Tapi kondisi ini boleh jadi tidak semua merata, Dea, karena daerah Sigi sendiri, kemudian daerah Donggala, mereka masih terkendala akses.
Berdasarkan informasi dari rekan-rekan kami yang melakukan liputan ketika mereka berkunjung ke Sigi pada hari ini, akses sudah bisa kembali sedikit lebih normal, tetapi tidak semua kendaraan roda 4 bisa membawa logistik ke sana.
Berarti dibutuhkan kendaraan roda 4 dengan fasilitas four wheel drive.
Yang bisa menembus medan yang terbilang tidak lagi ideal untuk kendaraan-kendaraan roda 4 biasa yang mungkin layaknya kita lakukan perjalanan dengan mobil-mobil roda 4 yang biasa kita ada di perkotaan.
Sehingga ini merupakan salah satu kendala yang harus dipikirkan juga.
Selain itu juga warga di sana mengeluhkan masih terbatasnya air bersih, kemudian juga minuman tambahan untuk balita, bayi, begitupun juga dengan udara dingin Kota Palu setiap malam, Dea, Anda bisa

Tenda-tenda darurat yang membutuhkan bantuan selimut cadangan dan juga terpal serta tenda yang jauh lebih layak daripada menggunakan plastik atau terpal swadaya milik warga.
Kembali ke Anda, Dea.
Baik, persoalan distribusi bantuan masih terus terjadi di sana. Terima kasih Yudi Yudawan melaporkan langsung dari Kota Palu, Sulawesi Tengah.